Festival Layang-Layang ke-20 digelar di kota Surabaya.
Perancis dan Swedia menjadi peserta baru menambah warna pada kompetisi yang mengandalkan seni menerbangkan layang-layang.
Tema tahun ini disesuaikan dengan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-72, yakni Perjuangan.
Aneka bentuk layang-layang mulai dari dua dimensi hingga tiga dimensi mewarnai langit Pantai Mulyorejo, Surabaya.
Berbagai bentuk layang-layang seperti dinosaurus, panda, naga, dan berbagai bentuk layang-layang lain menarik perhatian pengunjung.
Sesuai dengan tema kemerdekaan dan perjuangan, ada yang berkreasi dengan menerbangkan layang-layang bergambar pahlawan I Gusti Ngurah Rai.
Dan layang-layang berbentuk Hotel Yamato lengkap dengan pejuang yang sedang menurunkan bendera Belanda di atap hotelnya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berharap festival yang akan digelar hingga
Minggu ini membawa nama Surabaya terbang lebih tinggi pada festival-festival internasional lain.
Surabaya ini kota pantai, sehingga sebenarnya kita bisa menikmati pantai kita dengan di Cakrawala di pantai, kemudian kita nikmati layang-layang. Nah.
Tapi sebetulnya filosofinya adalah ya kita bisa terbang tinggi terus untuk menggapai cita-cita kita.
Tadi dibuatkan bendera simbol.
Indonesia yang jumlahnya 72.
Saya minta juga yang bendera Surabaya bisa mengikuti terbangnya lebih tinggi.
Tahun ini, peserta festival dari negara asing bertambah.
Tak hanya Malaysia, China, Hong Kong, Thailand, dan Singapura, tapi Swedia dan Prancis pun turut berpartisipasi.
Sementara cuaca panas yang cukup terik menjadi tantangan tersendiri bagi peserta asal Prancis.
Maybe sometimes it's very hot for us, even if it's summer now in France, sometimes it's very hot. But
If the wind is okay, we can fly everywhere.
Festival layang-layang di Kota Pahlawan Surabaya ini tak hanya memberikan ruang kreasi untuk berkompetisi secara sehat bagi warga Surabaya di kancah internasional.
Peserta juga bisa memperebutkan total hadiah uang tunai sebesar Rp43.500.000 yang akan diberikan usai babak final.
Pada Minggu sore.
Surabaya. Kita langsung ke Surabaya, Jawa Timur, sudah ada koresponden Eka Rima saat ini di lokasi Lomba Layang-Layang Internasional yang sepanjang hari ini saya yakin Eka melihat langsung bagaimana keunikan dan juga keindahan dari layang-layang.
Hingga siang hari ini kemeriahan dari Festival Layang-Layang Internasional yang Anda saksikan sendiri sejak pagi sampai dengan siang hari ini. Ya Reinhard, selamat siang. Hingga siang hari ini saya melihat aktivitas mulai tampak dari peserta layang-layang tiga dimensi.
Jika pagi hari tadi masih diwarnai langit di Mulyorejo ini dengan layang-layang dua dimensi saja.
Dan juga begitu banyak pengunjung yang menikmati pasar penjualan layang-layang.
Tapi kali ini saya sudah melihat beberapa peserta mulai mempersiapkan diri.
Dan beberapa layang-layang sudah terlihat diterbangkan.
Terlihat tampak lucu sekali panda bersama anaknya yang masih kecil.
Sudah diterbangkan sejak pukul 12.30 siang tadi.
Dan terus menari-nari di udara.
Ditemani dengan seekor kuda yang ada di bawahnya.
Kemudian juga menari-nari.
Kuda ini tampak seperti berjalan-jalan di atas udara.
Ada juga Casper.
Kemudian ada cumi-cumi gurita.
Maksud saya di sana berbagai aneka kreasi layang-layang.
Yang tampak cukup menarik sekali menggugah perhatian sejumlah warga kota Surabaya yang mulai berdatangan sejak pukul 9 pagi hari tadi.
Dan juga kita melihat ada jajaran atau rangkaian kuda laut.
Mulai dari ukuran kecil hingga ukuran cukup besar.
Mulai diterbangkan, tampak mulai berurutan.
Tadi saya melihat masih ada persiapan mereka akan menerbangkan.
Tapi sekarang sudah tampak mulai naik ke udara.
Dan penilaian akan dilakukan sejak pukul 2 siang hari nanti.
Jadi peserta harus benar-benar bersiap.
Dan angin sudah tampak atau terasa kencang sekali.
Begitu juga angin yang kencang ini disertai dengan udara yang sangat panas sekali.
Jadi bagi peserta.
Yang mengikuti perlombaan kali ini memang harus benar-benar mempersiapkan diri.
Mulai dari mempersiapkan mata agar tidak silau dengan menggunakan kacamata.
Kemudian harus menggunakan sunblock pastinya dalam situasi yang sangat panas supaya kulit tidak terbakar.
Dan harus mempersiapkan diri benar-benar dijaga agar fisik tetap kuat dalam cuaca yang tidak menentu.
Yakni angin yang cukup kencang, udara yang sangat panas.
Dikhawatirkan nanti akan drop dalam situasi seperti sekarang.
Karena diharapkan jangan minum es dulu mungkin ya.
untuk menurut saya
Warga yang mungkin berdatangan ke sini karena memang cuacanya sangat panas.
Tapi sebaiknya membawa air putih saja.
Saya akan coba bertanya kepada salah satu peserta yang terlihat mempersiapkan kesibukannya di sini.
Layang-layangnya mulai disiapkan akan diterbangkan.
Ini salah satu peserta dari Malaysia.
Sepertinya setiap tahun sudah mengikuti acara ini.
Kita bisa melihat bentuknya ini apa.
Belum tampak ya.
Oke, dragon ternyata.
Ini adalah naga yang mulai diterbangkan.
Naganya belum mengembang.
Tapi sebentar lagi pasti mengembang.
Wow, panjang sekali.
Ini sio apa ini berarti? Rehat ya.
Saya akan coba bertanya kepada salah satu peserta ini.
Halo, selamat siang Pak Lim.
Saya melihat Pak Lim tahun lalu juga ikut berpartisipasi juga ya.
Bedanya apa dari tahun lalu?
Ini tahun ramai orang.
Tapi yang layang tak ini macam banyak lah.
Kerana dari negeri-negeri lain tak.
Kalau tak ada dulu tahun ada 7 negara.
Dia punya layang pun besar pun juga.
Tahun ini saya hanya satu orang dari Malaysia saja.
Di saya punya tim lah baru satu orang.
Dulu tahun saya ada tujuh orang.
So kita boleh bawa besar-besar punya layang.
Kalau tahun ini bawa jenis layang-layang apa saja?
Dengan juga itu Ray.
Itu ikan pari.
Tantangannya untuk tahun ini atau perlombaan kali ini apa?
Kalau begitu harapan dari pelaksana sendiri apa yang diharapkan oleh Pak Lim sendiri?
Kalau boleh, macam misal boleh.
Kalau boleh invite lagi.
banyak negara lain
Negara lain dari Eropah punya.
Dia akan bawa lion yang tak sama punya jenis lah.
Kalau kesulitan mungkin the difficulty.
Difficulty tak ada apalah.
Sini saya tengok makanan sama juga dengan Malaysia.
Saya suka enak dia punya makanan.
Bahasa pun kita boleh umum dengan dia.
Kita erti apa yang mereka cakap.
Tapi saya paling heran di Surabaya banyak orang boleh cakap English.
Saya pergi Jakarta tak ramai.
Tapi di Surabaya ramai orang boleh cakap bahasa English.
Kalau tahun lalu sempat jadi juara berapa?
Saya tak bertanding.
Kita hanya untuk exhibition saja.
Kita bertanding.
Kalau dibanding dengan negara lain, with other country, bagaimana Indonesia?
Saya suka kerana Festival. Festivalnya.
And then ramai orang boleh datang.
Saya tengok ramai.
Lain country yang kadang-kadang tak banyak orang pergi tengok.
Baik, terima kasih dan semoga puas dengan festivalnya. Oke.
Ya, Reinhardt, ini memang mungkin beberapa peserta mengeluhkan.
Karena banyak negara mungkin yang tidak membawa banyak layang-layang.
Walaupun ada 7 negara juga yang berpeserta atau mengikuti festival ini.
Tapi mereka tidak semeriah tahun lalu. Jika
Saya memang melihat ada banyak sekali layang-layang beraneka variasi ini.
Juga mungkin yang harus dievaluasi oleh pemerintah Kota Surabaya.
Karena jika saya melihat luas lahannya, Reinhardt, hanya 4 hektar.
Jika 4 hektare ini untuk menerbangkan layang-layang ukuran besar.
Seperti dolphin yang tahun lalu saya melihat ada kesulitan sekali menerbangkan layang-layang.
Dengan ukuran panjang 20 meter dan juga lebar badannya saja 19 meter.
Pasti mengalami kesulitan sekali untuk melakukan penerbangan layang-layang tersebut di area seluas
Hektar ini dan harapannya.
Pada tahun ini membuat festival agar festival dilaksanakan menatif menarik dari tahun ini.
Jika saya melihat tahun ini tidak semeriah pada tahun lalu.
Memang tahun ini banyak pengunjung yang datang mungkin karena informasinya mereka lebih tahu daripada tahun lalu.
Tapi seheboh pada tahun lalu.
Ini juga yang diharapkan oleh panitia sendiri.
Agar ada inovasi-inovasi baru.
Namun memang ada yang berbeda di tahun ini yang cukup menarik.
Ini seperti layang-layang balet atau juga layang-layang menari di udara.
Mulai ada inovasi-inovasi yang cukup menarik, namun memang perlu ditingkatkan lagi.
Baik, terima kasih Eka Rima yang sudah melaporkan langsung terkait dengan Festival Layang-Layang Internasional dari Surabaya, Jawa Timur.